Bilik disinfektan chamber yang menggunakan sinar ultraviolet mulai dari dipasang di 3 titik pada Kamis siang.
Salah satunya di posko gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 di Stadion Patriot Candrabaga.
Bilik desinfektan chamber sinar ultraviolet buatan Ikatan Alumni Mahasiswa Teknik Universitas Indonesia.
Diterima Pemkot Bekasi secara cuma-cuma sebagai bentuk kepedulian alumni terhadap petugas yang bertugas menangani masalah COVID-19.
Jadi cara kerja alat ini adalah kita nunggu di depan sampai lampunya warna hijau. Itu.
Terus kita masuk di dalam selama 5 detik kita berputar.
Begitu bip warna hijau menyala, kita tinggal keluar.
Jadi alat bilik desinfektan cepat ini adalah alat yang kita gunakan untuk meminimalisir virus yang ada dalam tubuh kita.
Sebelum kita masuk ke dalam satu tempat, misalnya gedung gitu.
Maka ini lebih efektif kalau ada di ruang yang habis itu masuk ke dalam ruang tertutup.
Karena di dalam udah posisi steril.
Nah, pada saat di dalam sinar yang kita pakai adalah sinar UVC.
UVC itu dengan frekuensi panjang gelombang kurang lebih 207 sampai 222 nanometer.